Kemarilah, prajurit bodoh.
Dia pulang dalam keadaan pingsan.
Aku sering melihat banyak penyusup masuk ke dalam istana.
Maka dari itu,
Aku ingin memastikan.
Bahwa semua prajurit dalam keadaan siaga.
Aku harus tahu.
Siapa prajurit yang kehilangan lencana ini?
Kalian tunjukkan lencana keprajuritan kalian kepadaku.

Itu jatuh pada orang.
Aku lupa menaruh.
Ada apa ini?
Aku seperti mengenali sorot mata prajurit ini.
Kamandaka, tundukkan kepalamu.
Cepat, tunjukkan rencana keprajuritan.
Apa yang harus aku lakukan?
Hei.
Akhirnya aku tiba di Pajajaran.
Aku akan membuat kekacauan di sini.
Kemarilah.
Prajurit bodoh.
Gusti Ratu Subang Larang.
Dia pulang dalam keadaan pingsan.
Gusti Ratu pingsan.
Gusti Ratu pingsan.
Hamba membawa laporan bahwa Gusti Ratu Subang Larang pulang dalam keadaan pingsan di gerbang istana.
Ibunda Ratu pingsan.
Ibunda. Ibunda.
Bunda.
Andai aku tidak seperti ini.
Aku sangat ingin memelukmu juga, Ibunda.
Cepat ambilkan.
sangat lagi nyuruh holy fire
sangat lagi nyuruh holy fire
Cepat. Ya, Ibunda.
Bawa ibunda.

Aneh, kenapa lencana ini ada di sini?
Apa jatuh ketika aku patroli tadi malam?
Belum ditemukan orang lain.
Raden teh kenapa berhenti?
Ya kumaha Raden?
Kenapa, Guru?
Guru, tunggu aku, Guru.
Paman, kenapa ibu ini, Paman?
Makanya kami akan bawa jauh dari kampung ini ke sana.
Biar aku yang menyembuhkannya.
Seluruh tubuh saya menderita koreng yang berbau busuk.
Lalu kenapa anak anak ibu tidak memberi obat untuk ibu?
Saya diusir Kisanak.
Mereka tidak tahan dengan bau busuk saya.
Karena saya akan dibawa ke Nyai Gelis.
Dan saya disuruh menyembah pohon yang besar.
Saya tidak mau jatuh ke dalam kesirikan.
Iman ibu sangat.
Raden, hati-hati Raden. Guru, hati-hati.